Pandemi terpaksa menahan rencana perjalanan banyak orang termasuk jalan-jalan ke negeri ginseng.
Nah, Indonesia sendiri menjadi salah satu penyumbang sektor pariwisata Korea Selatan.
Sempat memang beredar kabar akan segera dibuka, namun menyebarnya varian Omikron kembali membuat beberapa negara harus mengetatkan pintu perbatasannya kembali.
Lalu bagaimana dengan Korea Selatan?
Sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Zelda Wulan Kartika, kuasa usaha ad interim.
Merangkap Wakil Kepala Perwakilan Republik Indonesia di Seoul, Korea Selatan.
Annyeonghaseyo, selamat malam Bu Zelda.
Terima kasih Bu Zelda sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia Connected Korean Corner.
Ini saya mewakili pertanyaan banyak sekali masyarakat Indonesia yang mau jalan-jalan ke Korea.
Jadi kira-kira kapan, Bu, Korea Selatan ini akan membuka gerbang pariwisatanya khususnya untuk turis asal Indonesia, Bu Zelda?
Oke Mbak, ini udah banyak sekali nih yang udah nggak sabar nih ya.
Jadi pemerintah Korsel ini memiliki kebijakan penanganan COVID-19 yang dinamis.
Jadi menyesuaikan dengan situasi pandemi di negara tersebut.
Oleh karena itu, mulai 1 November kemarin, pemerintah Korsel sudah mencanangkan Living with COVID-19.
Dengan skema ini maka dilakukan beberapa pelonggaran atas sejumlah aturan terkait pembatasan berkumpul masyarakat misalnya.
Namun ternyata sejak skema tersebut diterapkan, terdapat penambahan jumlah kasus yang cukup tinggi.
Jadi misalnya sebelumnya itu berkisar 1.500, 2.000, sejak skema diterapkan justru naik terus 2.000.
Sampai kemarin tanggal 7 Desember, jadi benar-benar baru kemarin.
Itu mencapai angka 7.175 kasus baru COVID-19.
Tim itu per hari dalam satu hari itu.
Nah, jumlah ini tertinggi dan ini sepanjang pandemi COVID-19 di Korea Selatan ini adalah jumlah yang paling tinggi.
Jadi melihat hal ini saya menduga bahwa mungkin rencana pembukaan gerbang wisata Korea Selatan ini.
Masih akan memerlukan waktu hingga pandemi.
Dapat diatasi, paling tidak hingga awal tahun depan.
Oke, karena memang sebelumnya kan sempat banyak beredar kabar di awal tahun 2022 ini Korea Selatan akan kembali membuka gerbang wisatanya.
Namun tadi seperti Bu Zelda sampaikan, dengan kebijakan living with COVID-19 kemarin justru memunculkan banyak kasus termasuk dengan.
Sekarang kan banyak ditemukan juga kan Omikron di berbagai negara, bahkan kemarin sempat ada di Korea Selatan.
Sehingga ini menjadi pertimbangan lagi ya Bu ya.
Betul. Jadi sampai sekarang, sampai hari ini ya 8 Desember itu sudah tercatat 38 kasus Omikron di Korea Selatan.
Tapi alhamdulillah belum ada, saya belum mendapat laporan apakah ada WNI yang terpapar varian Omikron ini yang di Korea Selatan, mudah-mudahan tidak ada.
Nah, jadi untuk membendung semakin banyaknya kasus Omikron dari luar negeri itu, pemerintah Korea Selatan sudah melakukan beberapa aturan pembatasan kepada para pendatang.
Yang masuk ke Korea Selatan misalnya.
Pendatang wajib menjalankan karantina 10 hari.
Ini tanpa terkecuali semua jenis visa.
Dan juga melarang masuk pendatang asal 9 negara dari benua Afrika.
Sedang di dalam negeri pemerintah kembali menerapkan.
Pembatasan jumlah orang berkumpul.
Dari yang awalnya boleh berkumpul 10 orang.
Sekarang sudah dikurangi menjadi hanya 6 orang.
Nah, kebijakan ini akan ditinjau ulang setelah 2 minggu.
Tentu dengan melihat perkembangan kasus yang terjadi di dalam negeri. Gitu, Mbak.
Bu Zelda, kondisi penanganan COVID-19 semenjak banyak dilaporkan.
Kasus baru, kemudian kemunculan Omikron di Korea Selatan sendiri seperti apa?
Khususnya mungkin penerapan pembatasan di berbagai macam sektor.
Yang mencakup kegiatan dengan skala besar seperti konser.
Karena kalau kita lihat, kita juga dapat informasi.
Korea Selatan punya beberapa rencana untuk menggelar konser bahkan.
Dan kalau kita lihat kan juga sebenarnya di dalam negeri Korea Selatan.
Khususnya mungkin di kota besar ya seperti Seoul gitu.
Aktivitasnya cukup berjalan normal di sana?
Kayaknya Mbak Tiffany sudah tidak sabar untuk nonton konser.
Jadi begini Mbak, memang ini situasinya sangat di dalam negeri sendiri memang seperti.
Seolah-olah tidak ada pandemi begitu mereka itu.
Lebih ketat kita yang di Indonesia sepertinya untuk jaga jarak khususnya.
Nah, dengan angka kasus baru yang tinggi itu dan angka pasien kritis yang terus meningkat,
Maka pemerintah Korsel saat ini fokus pada kapasitas sistem kesehatan.
Khususnya di wilayah metropolitan seperti kota Seoul yang mencatat jumlah kasus terbanyak.
Jadi pemerintah terus menambah jumlah tempat tidur rumah sakit misalnya.
Untuk dapat segera menangani pasien yang bergejala parah.
Sejak skema Living with COVID-19 dijalankan bulan lalu,
Korea Selatan memang sudah mulai kembali menyelenggarakan beberapa kegiatan berskala besar seperti konser gitu ya.
Namun aturannya sangat ketat.
Jadi menurut informasi yang saya peroleh tentang konser ini,
Misalnya seluruh pengunjung yang masuk ke konser itu dicatat data datanya sangat lengkap.
Kemudian duduk juga dengan dikasih jarak.
Kemudian larangan membawa makanan, minuman ke dalam.
Bahkan dilarang bersorak pada saat konser itu.
Beberapa kegiatan pertemuan seperti konferensi internasional pun sudah dapat dilaksanakan.
Namun karena kemarin ada perkembangan kasus yang sangat tinggi dan Omikron masuk.
Maka dijadikan offline.
Jadi sudah mulai ada beberapa yang di cancel oleh mereka.
Iya, karena kalau kita perhatikan walaupun banyak restriksi.
Pembatasan industri kreatif Korea Selatan ini tetap berjalan ya, Bu Zelda ya.
Seperti, oke, nampaknya apakah kami mengalami gangguan komunikasi dengan Ibu Zelda?
Oke, nampaknya sambungan komunikasi terputus.
Nanti mungkin kita akan coba lagi untuk menghubungi kembali Bu Zelda ya.
Baik, kita ke informasi berikutnya.
Seperti biasa kita akan belajar.
Hanggugo, oke.
Hari ini kita akan fokus ngomongin soal bahasa pesan singkat atau bahasa teks.
Karena banyak kalau misalnya ngechat gitu ya, dia pesan singkat.
Ada beberapa slang.
Ternyata biasa digunakan ketika menuliskan teks gitu ya.
Nah, slang-slang ini menggunakan singkatan huruf bahasa Korea.
Tapi berubah seiring dengan perkembangan zaman.
Jadi sama aja kalau misalnya mungkin dalam bahasa Inggris ada seperti.
ILU gitu, I love you, atau mungkin misalnya.
IMU, Imu, I miss you gitu ya.
Di Korea Selatan atau di Hanggugo ini juga ada.
Nah, apa aja? Ini mungkin juga familiar buat Anda.
Saya akan kasih contoh beberapa di antaranya.
Ada suka lihat tulisan ini? Ini adalah artinya menangis.
Nah, kenapa menangis? Karena ini adalah dua huruf.
Hangul, yaitu Yuyu.
Artinya gitu. Jadi kayak cry cry.
Menangis gitu. Kemudian ada dua iyang.
Sebenarnya ini adalah huruf Hangul Ieung.
Tapi dibacanya adalah e e ya.
Nah, kemudian bagaimana untuk ngeteks, nulis teks gitu?
Misalnya oke gitu. Ini adalah yang plus ini huruf K.
Jadi oke gitu.
Kemudian berikutnya ada ke ke ke ke gitu.
Ini juga sering banget ada empat huruf ke ini.
Ini artinya kayak ketawa.
Jadi seperti kayak misalnya hahaha gitu ya.
Kurang lebih kayak gitulah artinya.
Kemudian ada lagi berikutnya, bahasa pesan singkat lainnya adalah gogo.
Dari huruf G dua-duanya dari giet gitu ya.
Artinya adalah you pergi. Jadi.
Sama aja kalau misalnya Anda suka nonton di drakor.
Itu ada yang bahasanya seperti ini.
Jadi kaca, yuk pergi, let's go gitu ya.
Kemudian juga ada ini Begopa.
Ini merupakan asal katanya itu adalah begopa.
Dan terakhir pastinya tahu ada saranghae.
Ini adalah singkatan dari sarange.
Kalau nggak kelihatan saya hapus.
Ini adalah singkatan saranghae, artinya I love you atau saya mencintaimu atau sarang gitu ya.
Kurang lebih itu adalah Hangugo kita pada hari ini.
Baik, saya akan kembali menghubungi Ibu Zelda Wulan Kartika.
Sudah kembali bergabung, Bu Zelda?
Bu Zelda, menyambung tadi pertanyaan sebelumnya.
Pandemi ini kan memukul sektor pariwisata Korea Selatan.
Bahkan kita tahu bahwa Indonesia ini menyumbang pariwisata terbesar ya.
Turis dari Indonesia ini datang ke Korea Selatan.
Nah, bagaimana upaya pemerintah Korea Selatan untuk mengatasi hal ini?
Karena anjlok sekali di masa pandemi.
Dan juga bagaimana upaya, karena banyak sekali pasti event-event Indonesia yang tertunda ya.
Promosi budaya dan lain sebagainya, Bu Zelda.
Ya Mbak, jadi memang Korea Selatan ini sangat terpukul ya sisi wisatanya akibat pandemi ini.
Jadi pemerintah Korea terpaksa melakukan, tapi mereka tetap melakukan promosi-promosi setahu saya.
Karena mereka kelihatan sangat optimis sekali bahwa 2022 itu mereka sudah bisa menerima turis asing masuk.
Cuma bulannya belum tahu kapan.
Mereka targetnya 2022 itu sudah bisa membuka pintu lagi untuk wisatawan asing.
Nah, kalau terkait dengan event-event sendiri juga, ya itu tadi seperti yang saya sampaikan sebelumnya.
Banyak event-event internasional yang awalnya mau dibuat offline atau hadir fisik terpaksa dijadikan online atau virtual begitu.
Itu memang jadi agak kasihan juga melihatnya.
Tapi ya saya pikir semua negara pasti terkena itu.
Nah, untuk promosi sendiri, ini yang dimaksud promosi KBRI atau promosi oleh pemerintah Korea Selatan ya, Mbak?
Promosi dari KBRI membawakan banyak sekali kan.
Misalnya kita promosi batik, UMKM Indonesia, dan lain sebagainya. Oke.
Jadi memang kita pun harus beradaptasi ya dengan pandemi ini gitu.
Dan ini banyak sekali event-event atau kegiatan yang kita lakukan secara online.
Misalnya business matching itu misalnya ya, kita melakukannya online dan itu bisa gitu ternyata.
Sementara untuk kegiatan promosi budaya, promosi wisata sendiri juga kita melakukan online dan itu juga ternyata bisa kita lakukan.
Contohnya nih, kita KBRI Seoul itu baru saja menggelar event Festival Indonesia.
Ini memang sudah 2 tahun belakangan ini, sejak 2019 selalu dilaksanakan.
Nah, kita melakukannya virtual.
Dan alhamdulillah meskipun virtual tetap banyak yang berpartisipasi dalam berbagai lomba itu.
Lombanya misalnya ya, tentu kita cari jenis lombanya yang bisa dilakukan secara daring gitu ya.
Misalnya lomba foto back to Bali.
Karena kita tahu bahwa Bali ini merupakan tujuan wisata utama masyarakat Korea.
Jadi mereka sangat ingin begitu untuk berwisata ke Bali.
Nah, kita bikin lomba foto Back to Bali.
Mereka foto sendiri gitu.
Membayangkan bagaimana pada saat ini mereka bisa berwisata ke Bali.
Lucu-lucu begitu gayanya.
Dan itu dikirim ke KBRI.
Kemudian ada panitia yang itu pasti ya dewan juri mana foto yang paling asik nih gitu.
Seperti itu contohnya.
Kemudian bahkan kita juga menyelenggarakan lomba masak kuliner Nusantara.
Singkatan dari kompetisi resep.
Indonesia untuk Korea.
Dan ini diselenggarakan secara hybrid.
Jadi para finalis itu merekam bagaimana mereka memasak dan mempresentasikan masakannya.
Kemudian dikirim ke KBRI, ke panitia.
Kemudian lima finalis itu secara offline.
Memasak di depan dewan juri.
Tentu dengan prokes dan dengan semuanya dengan jumlah orang yang terbatas.
Nah, itu juga banyak sekali, Mbak, yang bisa kita lakukan gitu.
Intinya untuk mengisi waktu ketika nantinya lampu hijau atau gerbang pariwisata Korea Selatan ini sudah pasti dibuka ya.
Terima kasih Ibu Zelda Wulan Kartika, kuasa usaha ad interim KBRI Seoul.
Sekaligus Wakil Kepala Perwakilan Republik Indonesia yang ada di Seoul, Korea Selatan sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Kamsahamnida.
Selamat malam Bu Zelda.
Salam sehat selalu.
Terima kasih, Mbak, ditunggu di Seoul.
Pasti, Bu.
Pasti saya orang pertama yang daftar pastinya.
Bu Zelda juga wajib kasih tahu ke saya menjadi yang pertama ya.
Kita kembali lagi ke Fani.
Jadi udah siap walaupun belum pasti gitu ya kapan dibuka.
Paling enggak untuk mempersiapkannya salah satunya adalah dengan belajar bahasa Korea.
Mungkin melalui informasi-informasi di Korean Corner.
Jadi begitu nanti udah dibuka, udah nyampe Korea, udah gak bingung lagi itu mau ngomong apa.
Saya nempel sama Oni, nanti saya akan siapkan itinerary-nya, jadi kita bagi-bagi tugas ya Oni, gimana?
Oh, boleh, boleh, boleh, boleh.
Kayaknya saya kebagiannya yang ini ya, kalau ngomong sama orang gitu ya. Yang ngomong.
Boleh Kalau saya pokoknya udah tahu nih destinasi yang akan saya tuju ketika Korea Selatan, saya mau ke Jeju Island.
Oh, Jeju Island.
Oke, boleh boleh boleh boleh boleh.
Kaca, ayo pergi bareng ya.
Sampai ketemu minggu depan.